Saudara sudah mengucapkan sumpah.
Jadi berikan keterangan yang benar.
Benar didengar dan benar.
Apakah saudara pernah diperiksa di penyidik?
Ya, saya pernah.
Berapa kali saudara diperiksa?
Saya diperiksa sebanyak satu kali.
Satu kali ya.
Di mana itu di Bareskrim?
Tadi saudara mengatakan bahwa.
Saudara kenal dengan saudara
Andika dan Saudara Anissa.
Ya, tidak kenal dengan saudara Kiki.
Di dalam perkara ini.
Apa yang saudara ketahui?
Sehingga saudara Andika dan saudara.
Saudara Anisa.
Dijadikan terdakwa dan saudara menjadi saksi.
Terkait dengan permasalahan.
Tidak berhasil memberangkatkan.
Sangat banyak jamaah.
Itu yang saya ketahui.
kenapa saya di sini
Ya, jadi saudara mengetahuinya.
Banyak jamaah yang tidak diberangkatkan.
Apakah saudara juga termasuk jamaah?
Ya, saya jamaah First Travel.
Saya jamaah pertama kali berangkat.
Tanggal 30 Desember 2015.
Sampai dengan 7 Januari 2000.

Sebagai jamaah reguler berangkat.
Tanggal 30 Desember 2015.
Sampai dengan kurang lebih tanggal 7 Januari 2000.
Berapa lama itu?
Kurang lebih 9 hari ya. 9 ya.
Saudara waktu menjadi jamaah.
Tadi dikatakan reguler bayar berapa?
Ketika menjadi jamaah reguler.
Saya membayar sekitar
Daftarnya berapa lama dari daftar terus diberangkatkan?
Karena waktu itu memang reguler, jadi kebetulan saya langsung berangkat.
Dan karena waktu itu keperluannya memang mendadak dan saya berangkat sendiri.
Jadi saya memang ada biaya tambahan untuk visa ekspres.
Itu pertama. Kemudian berangkat lagi.
Kemudian berangkat lagi kurang lebih sekitar bulan Maret.
Sampai sekitar tanggal 3, saya tiba di Tanah Suci tanggal 4.
Sampai dengan tanggal 9 kalau tidak salah ingat.
Sampai dengan tanggal
Kebetulan saat itu memang tidak ada pembayaran.
Karena kebetulan juga selain saya memang sedang berniat untuk menjalankan ibadah umroh.
Dan saya sudah pernah berangkat dengan First Travel sebelumnya.
Kebetulan Ibu Anissa juga waktu itu mau berangkat.
Jadi saya membantu untuk bertemu dengan para jamaah, blusukan.
Lalu juga berfoto bersama.
Lalu pembuatan video testimoni.
Lalu ada foto juga.
Dan video testimoni tersebut juga setahu saya ditayangkan di YouTube salah satunya dan media sosial.
Jadi kurang lebih kalau bertanya adalah perjanjian memang tidak ada. Gitu.
Baik, jadi sekilas tadi saudara menjelaskan bahwa keberangkatan kedua.
Tidak membayar, tapi dengan First Travel.
Tetapi diajak saudara Anissa.
ya kurang lebih seperti itu
Kurang lebih seperti kalau bahasa singkatnya ada pekerjaan, Pak.
Ada pekerjaan dengan First Travel gitu.
Yang di mana tugas saudara tadi coba diulangi supaya bisa dicatat.
Tidak dibuat di dalam perjanjian.
Hanya lisan saja diajak bekerja.
Datang ke sana bertemu dengan jamaah.
Bertemu dengan para jamaah.
Jamaah First Travel ya.
Ada beberapa rombongan jamaah yang didatangi.
Jadi nggak cuma satu rombongan karena kan kebetulan rombongannya banyak.
Ada yang misalnya datang hari ini atau besoknya.
Jadi bertemu ke beberapa rombongan jamaah untuk berfoto bersama.
Foto bersama dengan jamaah.
Sudah berapa kali mengikuti First Travel?
Kurang lebih sebagai bisa dibilang karena ada kebutuhan video dan foto, untuk videonya bisa seperti presenter.
Jadi ada seperti presenter mempromosikan di situ.
Langsung kepada para.
Bertanya tentang kesan dan pesan, kesan.
Dan saran selanjutnya untuk First Travel. First Travel.
Saudara sendiri sebagai presenternya.
Waktu itu ada tim untuk video dan foto.
Dan juga ada satu presenter lagi.
Ada satu presenter lagi.
Nah, tadi sebagai presenter.
Kemudian membuat testimoni.
Membuat testimoni karena kebetulan saya juga.
Pribadi pernah berangkat sebagai jamaah reguler. Membuat testimoni, Dimuat juga akhirnya ke Betul.
YouTube, kemudian dimuat ke mana lagi? YouTube, channel YouTube-nya langsung dari First Travel.
Dari First Travel. Kemudian sosial media seperti Instagram, Facebook? Dan sosial media Instagram. Facebook saya tidak.
Tahu kalau First Travel, kalau saya tidak. Saudara sendiri yang memasukkan ke Instagram.
Kalau Instagram ada. Ya. Kemudian apalagi yang dilakukan? Foto, video, lalu melakukan peliputan.
Terhadap sarana-sarana yang digunakan oleh First Travel. Itu aja. Contohnya, hotel, hotel yang Contohnya
Digunakan fasilitas untuk yang jamaah promo, lalu makanan, apa saja makanan-makanan yang disajikan untuk.
Para jamaah. Ya, baik.
Selain itu, apa tindakan atau perjanjian lisannya yang harus dilakukan oleh
Saudara ketika menjadi jamaah First Travel tanpa membayar tadi? Ya, sebetulnya memang niatnya kan.
Mau ikut untuk memang saya memang mau menjalankan ibadah umroh dengan Travel lain, cuman karena Iya, saya paham.
Kebetulan Ibu Anissa mau berangkat, lalu menginfokan, mungkin mendapatkan informasi, kebetulan tim.
Saya sudah paham tadi saudara sudah katakan di muka bahwa saudara punya niat sendiri. Nah, yang jadi
Pertanyaan, apalagi yang harus dilakukan oleh saudara? Oh, kurang lebih itu sudah, kurang lebih, ya. Sudah ya.
Mohon maaf jika mungkin ada lupa-lupa, tapi kurang lebih sudah saya sampaikan. Nanti kita akan lengkapi.
Dengan pertanyaan-pertanyaan yang lain dari penuntut umum maupun hakim.
Anggota maupun dari berita acara pemeriksaan. Kemudian tugas saudara sudah dilakukan, saudara selesai umroh.
Apakah ada kewajiban memuat ke IG?
Beberapa kali atau hanya sekali?
Ketika saya menjalankan.
Ibadah umroh di sana saya posting.
Yang diambil melalui tim dokumentasi menjadi hak First Travel.
Dan saudara ada perjanjian lisan.
Harus memuat di sosial media.
Kemudian saudara pulang.
Yang harus dilakukan.
Seingat saya tidak. Tidak ada.
Hak saudara dari First Travel.
Tidak membayar berangkat umroh.
Dan membantu kebetulan teman.
Jadi ketika saat itu saya tidak berpikiran apa pun negatif atau apa pun.
Ya, terakhir itu Maret.
negatif atau apa
Itu yang kedua.
Ada yang ketiga?
Sudah, itu yang terakhir.
Baik, nanti gantian.
Bertanyanya hakim ada dua.
Nanti jaksa juga penasihat hukum.
Untuk berangkat umroh sendiri.
Penawaran langsungnya mungkin lebih pakai travel saya saja gitu.
Waktu itu postingannya ada di Path, lalu mungkin seingat saya melalui percakapan.
Di telepon saya kurang ingat. Yang jelas saya ingat sekali ada komen-komen aja di pet.
Ya, saya daftar dan berangkat. Untuk saya pribadi karena kebutuhannya saya berangkat.
Sendiri, jadi kamar saya sendiri jadi 34.450.000. Itu semua biaya dari saudari sendiri ya? Saya sendiri. Jadi pihak dari First Travel hanya mengakomodasi kepentingan saudara ya? Iya. Kewajiban saudara tetap dibayarkan. Iya, betul.
Saya tidak mengetahui, Pak. Saya hanya berurusan saat itu, jika saya tidak salah mengingat, saya.
Ber-SMS dengan Ibu Regiana hanya untuk keperluan pembayaran melalui transfer.
Regiana. Regiana itu agen First Travel atau pegawai? Saya kurang tahu. Ya, karena urusan saya hanya pembayaran. Terus cara pembayaran saudara gimana? Saya transfer melalui
Mandiri. Rekening Bank Mandiri atas nama First Travel. First Travel.
Pesawat, lalu penginapan.
Perlengkapan mungkin hanya kain seragam ya, baju seragam. Karena saya kebetulan tidak.
Ya, terus buku-buku dapat? Buku untuk keperluan ibadah.
Ya, keterangan. Terus ada nggak yang manasik jatah dari pihak First Travel? Tidak. Tidak. Tidak. Tidak saudara jalani atau emang saudara tidak dapat jatah manasik? Kebetulan waktu itu berangkatnya mendadak, Pak. Jadi memang tidak, ya.
Untuk keberangkatan berikutnya ya, itu gimana ceritanya sampai saudara berangkat? Yang kedua itu.
Mohon maaf tadi yang pertama saya dapat koper karena itu kan saya pembayar reguler, saya dapat koper, seragam, buku, semua keperluan sesuai dengan hak saya ketika saya sudah membayar.
Kalau yang kedua?
Kalau yang kedua gimana?
Bagaimana, Bang? Yang kedua, bagaimana berangkatnya?
Seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya, tadi saya kan sudah berbicara dengan Bapak Hakim bahwa kebetulan, ya, bukan, tadi yang ketukar yang pertanyaan Bapak, maksudnya yang jawaban yang kedua tadi saya sudah sampaikan ke Bapak.
Hakim. Jadi kalau yang kedua nggak dapat fasilitas apa-apa.
Yang kedua, ya saya berangkat karena bisa dibilang itu bekerja sekaligus beribadah. Jadi saya hanya mendapatkan pakaian batik, keperluan seragam ketika saya mingle kepada jamaah.
Nah, terus kalau ide pembikinan testimoni ya, video ya, itu gimana? Sudah direncanakan waktu di Indonesia atau pas sampai di Tanah Suci?
Ketika di Tanah Suci, karena ketika di Indonesia saya diinfokan nanti tolong dibantu belusukan, ketemu jamaah.
Seperti itu ya. Terus saya bikin testimoni. Berapa lama videonya? Video.
Durasinya berapa lama singkat Saung Bara?
Saya tidak ingat.
Kalau di Instagram maksimal 1 menit.
Kalau yang YouTube saya tidak ingin.
Terus saudara kan ada wawancara juga ke jamaah yang lainnya ya. Itu berapa yang saudara wawancara? Cukup banyak. Cukup banyak.
Jamnya sudah berangkat. Itu untuk paket yang mana itu? Promo. Promo. Berapa tahu harganya yang promo? Saya kurang tahu. Nggak tahu ya. Ya, gantian. Silakan. Ya.
Belum, Gue tikpetin ya, ntar gantian.
saya kurang tahu
ya aku lihat
Apakah ada lagi saudara melakukan hal seperti itu?
Tidak ada, berarti hanya satu kali?
Kemudian tadi kan saudara karena berteman ya. Nah, dalam rangka berarti tidak ada kompensasinya.
Nah, dalam hal kompensasi.
Apakah dari pihak First Travel, khususnya Anissa, karena saudara mungkin sesama perempuan,
Ada menanyakan hal itu terlebih dahulu kepada saudara?
Mohon maaf menanyakan.
Tadi kan saudara menerangkan bahwa tidak dilakukan pembayaran atau kompensasi.
Maksud saya, apakah dari pihak First Travelnya, khususnya Anissa, ada bertanya hal itu kepada saudara?
Menanyakan secara langsung kepada saudara? Iya.
Yang saya sedang coba untuk mengingat apakah itu datang dari Ibu Anissa atau datang dari tim.
Fotografer. Dari Bu Anisanya.
Ya, itu saya kurang ingat karena antara dari Ibu Anissa atau dari tim fotografer yang pertama kali menawari saya.
Berarti ada menanyakan.
Seperti itu ya.
Nah, selain saudara yang seniman ya atau artis, apakah ada artis lain yang mengikuti hal seperti ini dalam arti khusus untuk dalam rangka promosi seperti ini dari First Travelnya?
Saya hanya paham yang berangkat bersama dengan saya waktu itu ada presenter juga.
Seperti itu ya.
Kalau fasilitas sama ya.
Dari pesawat pada waktu saudara melakukan pemberangkatan kedua itu juga sama ya?
Nah, pada saat di sana, apakah saudara sempat berbincang kepada Bu Anisanya dalam arti dalam
Kan kalau secara tidak langsung kan Bu Anissa ini pemilik First Travelnya maksud saya.
Nah, ada tidak ajakan-ajakan dari beliaunya untuk
Kepada saudara untuk agar nantinya menawarkan sesampai di tanah air bisa menawarkan kepada teman-teman saudara seperti itu?
Penawaran seperti itu?
Kebetulan beliau belum pernah secara personal menyampaikan.
Jadi kebetulan hanya ketika saya diajak untuk berangkat, ada info tolong bantu belusukan aja untuk testimoni jamaah.
Tapi selebihnya penyampaian untuk nanti bantuin promosi ya di tanah air, tidak.
Nah, dari testimoni yang saudara dengarkan selama di sana, bagaimana dari calon jamaah?
Maksud saya dari jamaahnya, ada yang merasa tidak nyaman dengan keberangkatan mereka menggunakan First Travel atau bagaimana?
Untuk yang saya wawancara, rata-rata sudah berangkat lebih dari satu kali.
Dan sudah berhasil memberangkatkan lebih dari satu kali.
Kala itu yang saya wawancara.
Dan wawancara itu dilakukan secara random.
Karena banyak sekali jamaahnya.
Jadi kebetulan saya menghampiri satu gerombolan, gimana ibu, gimana bapak ketika berangkat.
Sejauh ini aman gitu. Lalu bagaimana soal hotel nyaman, keberangkatan, apakah ada yang tertunda?
Ya, banyak sekali.
Hampir sebagian merasa nyaman, dalam arti.
Kala itu mereka menjawab ke saya iya.
Seperti itu ya.
Kalau dengan apa terdakwa bertiga ini ya, kembali ke perkenalan.
Sedikit saja dijelaskan, itu kapan saudara berkenalan?
Mengenal dengan terdakwa.
Untuk Ibu Anissa, kebetulan kami sesama desainer.
Saya desainer sepatu, Ibu Anissa baik busana muslim dan busana.
Kebetulan waktu itu pernah satu acara dalam sebuah ajang fashion show di luar negeri di New York.
Walaupun berbeda rombongan karena sesama delegasi Indonesia, jadi kita berkenalan.
Di situ awal perkenalannya.
Pada waktu itu saudara apakah sudah mengetahui kalau Bu Anissa ini adalah salah satu pemilik dari First Travel atau belum?
Saya hanya tahunya beliau sebagai seorang desainer.
Seorang desainer ya, seperti itu.
Nah, kalau dengan terdakwa Andikanya sendiri, apakah pada saat itu juga sama?
Pada waktu acara fashion show di New York itu perkenalannya?
Kebetulan bertemu di acara yang sama.
Pada saat itu hanya berkenalan dengan Bapak Andika.
pada saat itu hanya berkenalan dengan bapak andika

Saya tidak akan.
Tidak kenal. Nah, dari semua kejadian yang tadi saudara jelaskan itu, keuntungan dalam arti gini.
Tadi kan saudara jelaskan keuntungannya saya juga bisa beribadah, bekerja sambil ibadah.
Selain itu, apakah ada keuntungan yang saudara terima dari First Travel?
Tidak ada ya.
Saudara penuntut umum, ada yang mau ditanyakan kepada saksi?
Terima kasih Yang Mulia.
Kami akan mengajukan beberapa pertanyaan dan kemudian mungkin nanti ada beberapa jaksa yang lain.
Saudara saksi, ketika pertama kali saudara saksi kenal dengan Anissa, tadi diterangkan di New York ya.
Apakah pada saat pertama kali ketemu itu?
Saudara Anissa mengajak untuk ikut ibadah umroh.
Pada saat itu belum, dan saya belum mengetahui beliau memiliki travel.
Pada waktu pertama kali ketemu ya.
Nah, kapan ketika Ibu Anissa mengajak saksi untuk bisa ikut umroh di First Travel?
Keinginan untuk berangkat umroh.
Sosial media saya.
Ketika saya memposting di sosial media.
Mengungkapkan keinginan untuk berangkat.
Beliau menanggapi bagaimana kalau.
Menyarankan bagaimana kalau mengikuti travel saya.
Pemberangkatan berangkat umroh yang pertama dengan First Travel itu di bulan akhir Desember ya.
Dengan 34 juta.
Kalau ukuran 34 juta itu bukan promo berarti.
Nah, semahal itu apa aja fasilitas yang diterima?
Untuk fasilitas sama seperti kurang lebih 250 jamaah yang ikut berangkat juga.
Hanya perbedaannya karena saya berangkat sendiri.
Saya pendaftar yang terakhir.
Jadi saya meminta.
Sama dengan jamaah yang lain.
Hotel, fasilitas, bahkan kendaraan yang dinaiki semuanya sama.
Kemudian ketika pertama kali diajak oleh Anissa untuk ikut umroh yang kedua itu.
Bagaimana cara mengajaknya?
Tim dokumentasi yang kebetulan saya juga sering ya menggunakan ya, maksudnya.
Saya juga langganan, saya juga salah satu tim dari dokumentasi saya untuk keperluan saat itu.
Saya sedang melakukan proses pre-wedding.
Jadi kebetulan tim dokumentasinya sama dengan tim dokumentasi dari First Travel.
Jadi saya ditawarkan karena beliau juga tahu saya kebetulan memang sedang berencana untuk berangkat umroh ibadah.
Ketika saya ditanyakan mau berangkat nggak bersama-sama.
Saya jawab kalau memang waktunya cocok.
Terus cuman minta tolong dibantu untuk blusukan.
Minta dibantu untuk.
Apa yang menjadi alasan saksi ya?
Mau memenuhi endorsement yang diminta oleh Ibu Anissa itu.
Itu saya memang berpengalaman dengan travel tersebut.
Saya pernah berangkat sebagai jamaah reguler.
Kedua, kebetulan memang saya sedang berencana untuk berangkat.
Sedang berencana untuk berangkat pada saat itu.
Jadi saya lihat, saya tanyakan waktunya kapan.
Kebetulan pas ada waktu luang selama kurang lebih 7 hari.
Akhirnya saya berangkat.
Apa nggak ada tawaran lain selain untuk mempromosikan?
Mau mempromosikan itu.
Mungkin bisa ngajak keluarganya.
Apakah saksi tetap pada keterangannya apa yang sudah dibuat oleh penyidik?
Pada tanggal 2 Oktober 2017.
Apakah ini tetap semua keterangannya tetap sama?
Umroh yang pertama itu saudara sendirian?
Kemudian umroh yang kedua berapa orang?
Saya sendiri bersama dengan rombongan lain dari First Travel.
Oh, untuk keluarga, teman tidak.
Pada saat di New York itu bulan apa, Saudara?
Saudara masih ingat waktu pertama kali ketemu dengan terdakwa?
Jika saya tidak salah mengingat, kurang lebih tanggal 11.
Acara New York Couture Fashion Week itu kurang lebih tanggal 11 sampai 14 atau 15 September.
Saudara ditawarkan untuk menjadi endorse First Travel itu.
Itu kira-kira tanggal berapa?
Saya tidak ingat.
Akhir-akhir minggu ya, mungkin pertengahan ke belakang.
Pada saat itu apakah saudara tahu First Travel sudah bermasalah bulan Februari?
Kebetulan saya kurang update berita pada saat itu.
Kurang update ya.
Kemudian pada saat saudara endorse.
Selain saudara ada lagi artis lain yang diajak First Travel bersamaan dengan saudara?
Presenter siapa namanya?
Metri Putriani.
Saudara saksi ya.
Saat umroh pertama.
Apakah saudara juga memakai atribut dari First Travel?
Iya, saya memakai.
Karena fasilitas sebagai jamaah.
Fasilitas sebagai jamaah.
Artinya sudah mulai dari bandara di Indonesia sudah memakai batik.
Ya, yang saya gunakan hanya batik karena untuk koper kebetulan saya pakai sendiri.
Koper tidak dapat.
Terus kemudian kalau di Tanah Suci.
Saudara memakai atribut seperti mukena yang ada logonya First Travel?
Hanya batik ya kalau untuk seragam.
Terus kemudian untuk umroh pertama.
Itu kan saudara sendiri sebagai jamaah biasa.
Apakah dipublikasikan juga oleh pihak First Travel?
Kebetulan saat itu yang saya ingat.
Saya memang memposting foto menggunakan seragam batik bersama jamaah lain.
Apakah saat itu saya memention jasa travelnya?
Atau dari pihak First Travel ada menghubungi saudara untuk mempublikasikan foto tersebut?
Tidak ya, untuk yang pertama belum.
Izin Pak sebentar.
Halo? Masih ada pertanyaan dari penuntut umum?
Saudara saksi ya.
Jadi pada saat membicarakan saksi pengen umroh itu.
Itu melalui Bu Ani, Anissa itu di mana, Bu?
Melalui telepon atau?
Kalau yang dengan Ibu Anissa tuh hanya obrolan santai.
Kebetulan waktu itu sedang dalam lokasi yang sama.
Dan itu ngobrolnya sebetulnya tidak hanya soal umroh.
Banyak yang dibicarakan.
Kebetulan waktu itu sedang ada acara ramai-ramai.
Terus kurang lebih kapan umroh lagi.
Iya nih, memang saya kebetulan lagi mau umroh lagi.
Ibu itu.
Terus pada saat mau berangkat ya.
Ini kan apakah ibu ditelepon atau gimana?
Untuk berangkat ke Tanah Suci itu?
Saya dihubungi oleh tim fotografi.
Lalu setelah itu saya melakukan percakapan dengan Ibu Anissa.
Kalau tidak salah melalui pesan WhatsApp.
Untuk nanti kita berangkat sama-sama.
Dan kala itu Ibu juga memberikan.
Um,
Apa yang kata-kata bahwa kita blusukan itu.
Terus pada saat mau berangkat itu.
Apakah berkumpul dengan jamaah yang lain?
Tidak, karena kita berangkat itu kebetulan akan menemui banyak jamaah.
Jadi banyak rombongan.
Bukan menunggu di bandara atau gimana?
Kebetulan hanya saya kurang lebih 8 orang. 8.
Orang ya.
Sampai 9.
Saya kurang ingat kalau yang bersama dengan saya.
Waktu itu 6 orang.
Di luar Ibu Anissa. Ya.
Terus tentang fasilitas yang mendapatkan barang-barang yang untuk umroh itu.
Apakah ibu yang mengambil di kantor First Travel?
Atau melalui siapa yang mengantar itu?
Untuk barang seragam batik.
Kebetulan waktu itu dikirimkan melalui fasilitas ojek online.
Diambil langsung dibawa ke rumah gitu.
Sudah cukup, penuntut umum?
Saudara saksi ya.
Tadi menyebutkan atau menerangkan di foto.
Di-upload dan segala macam.
Tentu itu ada yang bertugas memfoto dan mengupload segala macam.
Untuk video bernama Bapak Aris.
Lalu untuk tim foto ada beberapa.
Salah satunya bernama Bapak Aldi.
Itu semuanya dari pihak First Travel.
Dan itu diajak dari Jakarta sampai di Mekah tadi.
Ada yang memang berangkat dengan saya.
Satu rombongan ada yang sudah berada di sana.
Saudara tahu dari mana bahwa itu petugas dari First Travel yang
Karena memang selalu rutin mengawal.
Karena selalu berhubungan.
Sebetulnya sih kalau yang saya tahu.
Mereka itu adalah tim dokumentasi dari Ibu Anissa.
Sama seperti ketika mereka melakukan tim dokumentasi untuk keperluan saya ketika.
Oh, memang tim publikasi yang sudah disiapkan oleh First Travel.
Demikian, terima kasih majelis.
Baik, nanti kalau ada barang bukti.
Mau diperlihatkan setelah pertanyaan dari penasihat hukum ya.
Saudara penasihat hukum.
Kalau ada pertanyaan.
Terima kasih Yang Mulia.
Saya menanyakan yang pemberangkatan yang pertama.
Bagaimana pelayanan daripada First Travel?
Dari pertama sampai terakhir apa kesannya?
Kebetulan pada saat itu jumlah rombongan banyak.
Memang pasti ada kurang lebih.
Kebetulan kekurangan atau kelebihan tersebut.
Baik yang saya dengar dari jamaah.
Jika ada jamaah yang mengeluh.
Sudah saya sampaikan langsung ke Ibu Anissa.
Tapi karena tujuan saya saat itu memang beribadah.
Saya tidak memikirkan apa itu keluhan.
Yang saya pikirkan hanya bagaimana saya beribadah.
Berada di masjid dan berdoa.
Kemudian untuk yang kedua.
Tadi saksi menyampaikan bahwa tidak dipungut biaya.
Apakah ada kesepakatan bahwa tidak membayar?
Tetapi mempromosikan ini First Travel dan seterusnya dari awal.
Secara lisan ya.
Karena kebetulan memang hubungannya pertemanan.
Saat itu kebetulan kita memang saling mengenal.
Dan sudah sering berbicara, mengobrol.
Ketika akan berangkat.
Emang kebetulan ditawarkan.
Tadi saudara saksi menyampaikan bahwa ini ada pekerjaan.
Kalau dilihat dari saksi sebagai artis.
Pekerjaan kan bisa diasumsikan atau dikonotasikan dengan hasil ya.
Imbalan atau honor.
Apakah saudara saksi dalam hal pemberangkatan yang kedua ini?
Yang kebetulan saksi memang ingin umroh.
Itu mendapatkan honor atau imbalan dari First Travel.
Karena niat saya memang beribadah.
Dan kala itu saya ikhlas saja membantu untuk karena.
Karena waktu itu saya niatnya memang membantu karena hubungan pertemanan saat itu.
Baik, selain tidak menerima honor.
Fasilitas-fasilitas.
Yang saudara saksi gunakan.
Yang kedua itu apakah sama atau berlebihan atau yang VVIP?
Saya tidak paham karena sebelumnya yang saya paham.
Itu berbeda dengan paket reguler yang sebelumnya.
Karena kebetulan saya berangkat bersama 6 orang lainnya.
Dan Ibu Anissa dan Bapak Andika.
Jadi fasilitas yang saya dapatkan kebetulan sama dengan rombongan yang kala itu berangkat.
Tapi kalau dibandingkan dengan yang promo atau yang reguler.
Oke. Kemudian tadi saudara saksi juga menyampaikan.
Adanya video peliputan tentang fasilitas yang ada di sana ya, di Arab.
Bagaimana fasilitas yang disediakan oleh First Travel?
Selama untuk para jemaah di Arab.
Yang saudara ketahui.
Yang saya ketahui.
Mungkin untuk hotel, untuk yang promo.
Memang berjarak lebih jauh daripada reguler yang ketika itu saya ikuti.
Tapi tidak yang sampai jauh sekali.
Masih bisa dilalui dengan berjalan kaki.
Untuk makanan saya rasa cukup banyak.
Dan makanannya juga disesuaikan dengan lidah Indonesia.
Itu semua juga ada dalam liputan.
Kebetulan saya juga tanya sendiri kepada jamaah.
Jadi menurut saksi yang saudara saksi alami.
Semua fasilitas ya untuk sarana jamaah.
Itu dalam kategori bagus atau bagaimana?
Menurut saksi saja.
Kalau saya boleh jujur, lebih baik daripada yang saya ikuti sebelumnya paket reguler.
Ya, terima kasih. Yang lain.
Ada tambahan yang Silakan, silakan.
Saudara saksi, ini pertanyaan saya lebih ke masalah hukum ya.
Saudara kan menjadi jamaah reguler ya.
Ini saya akan menanyakan mengenai prosedur ya.
Saudara saksi pada waktu mengikuti reguler.
Ini apakah langsung bayar atau bayar kemudian ada perjanjian dengan First Travel atau bagaimana?
Saudara terangkan. Langsung transfer sebelum berangkat.
Saudara mengurus sendiri atau diuruskan orang lain?
Kalau saudara mengurus sendiri, tentunya berhubungan dengan perusahaan.
Berhubungan dengan siapa?
Oleh Ibu Rindiana, apakah saudara diberikan petunjuk cara bagaimana menjadi nasab apa jamaah?
Ya, kebetulan karena waktu itu kepentingannya saya berangkat sendiri.
Saya ditawarkan ada dua bentuk paket, yaitu VIP dan reguler.
Namun untuk VIP minimal 2 orang, jadi saya tidak bisa berangkat.
Saya sampaikan kepada Ibu Regiana bahwa saya apa pun itu yang penting saya berangkat.
Mau promo, reguler, apa pun, karena saya memang berniat akan beribadah.
Setelah saudara mendapatkan penjelasan dari Ibu Rindiana, kemudian saudara membayar melalui
Sudah ditanyakan tadi.
Apakah saudara mendapatkan ada menandatangani sesuatu?
Atau datang lagi ke kantor kemudian ada perjanjian.
Coba saksi ingat-ingat, karena ini sudah masuk ke ranah hukum. Jadi pertanyaan saya adalah mengenai hukum, dasar hukumnya.
Saya sebagai jamaah bayar, Pak.
Bayar. Setelah bayar itu loh, ini kan contoh dari jamaah kan.
Kalau bayar, saya tidak ingat karena saya hanya ingat saya membayar melakukan hak.
Setelah bayar apakah ada panggilan atau ada pengiriman?
Langsung berangkat.
oh langsung berangkat
Ada tanda tangan perjanjian dengan perusahaan gitu?
Saya jujur.
Dengan Ibu Rindiana.
Saya jujur lupa.
Saya jujur lupa.
Yang saya ingat saya hanya menjalankan prosedur.
Boleh diingat-ingat sebentar.
Tidak bisa dipaksa, Pak.
Ya, kalau memang lupa. Karena Mohon maaf sebelumnya, saya sangat detail dan saya selalu berusaha netral dan jujur.
Oke. Jadi kalau saya lupa berarti saya lupa, saya ingat saya sampaikan.
kemudian waktu pertama itu kan rupanya
Waktu pertama itu kan reguler ya.
Reguler itu jamaah yang lain kan membayar sekitar 25 juta ya.
Tergantung jumlah orang dalam kamar seingat saya.
Kalau ibu membayar 34.
Itu karena VIP atau karena akhir tahun, Ibu?
Karena saya pendaftar terakhir dan kebetulan saya di kamar sendiri.
Jadi pasti hotelnya kan.
Tidak sharing dengan yang lain, biayanya pasti lebih mahal.
Pada waktu Ibu transfer untuk umroh itu.
Apakah Ibu transfer ke PT First Travel atau ke Andika atau ke Anissa?
Yang saya ingat kalau tidak salah itu PT First Travel Bintaro 3.
kalau saya tidak salah ingat
Bukan ke Andika pribadi atau Anissa.
Sudah jelas tadi langsung ke PT.
Saudara saksi kenal dengan pemilik First Travel ya?
Dengan saudara Andika atau dengan saudari Anissa?
Jasa pemberangkatan umroh.
PT First Travel ini ada usaha-usaha lain enggak?
Saya tidak tahu.
Saya hanya.
Tadi Ibu bilang.
Sosok Ibu Anissa sebagai seorang desainer.
Usaha desainer gitu.
Yang saya tahu Ibu Anissa, yang saya pertama kali kenal adalah Ibu Anissa adalah sosok seorang desainer. Sebagai seorang Desainer. Iya.
Pada waktu itu.
Saudara ketemu di
Luar negeri ya, New York ya?
Sedang apa Bu Anissa?
Mengadakan fashion show.
Mengadakan fashion show.
Lebih tepatnya join dalam acara fashion show.
Join dengan Ibu.
Bersama ada kurang lebih 3 desainer lain.
Kolaborasi dengan desainer yang lainnya.
Saya desainer sepatu.
Ketika itu saya berkolaborasi dengan desainer lainnya dari Surabaya.
Jadi ada 3 atau 4 delegasi dari Indonesia.
Salah satunya Ibu Anissa.
Apakah Ibu Anissa memakai nama Anissa atau First Travel?
Ada logo First Travel dicantumkan di situ juga?
Saya tidak ingat.
Saya tidak ingat karena kebetulan saya baru bertemu ketika di kantor kedutaan.
Apakah dalam rangka fashion show itu?
Yang punya gawe First Travel atau Ibu Anissa.
Itu acara yang menyelenggarakan langsung dari New York.
Itu PT First Travel atau Ibu Anissa?
Saya tidak tahu karena kebetulan saya baru.
tidak tahu terima kasih
Ada, Yang Mulia.
Jangan mengulang ya.
Tadi ada beberapa yang mengulang gitu.
Saudara saksi, saat saudara saksi berangkat pertama di tahun 2015.
Itu kan ditawarkan oleh Bu Anissa.
Apakah sebelumnya saat itu tidak ditawarkan untuk berangkat gratis?
Kemudian karena sudah kenal dengan Bu Anissa.
Saat saudara saksi berangkat di sana.
Apakah ada perlakuan khusus?
Tidak.
Tidak ada juga ya.
Sama seperti jemaah yang lain.
Ada sekitar 5 atau 6 rombongan.
Kemudian saudara saksi juga katakan bahwa dalam umroh di tahun 2015.
Saudara saksi foto-foto menggunakan gadget sendiri dan posting ke media sosial.
Ya, itu sebetulnya layaknya kita sedang bepergian dan memposting foto.
Itu atas keinginan saudara saksi sendiri atau diminta oleh Bu Anissa untuk melakukan itu?
Sendiri, keinginan sendiri ya.
Dalam melakukan umroh di tahun 2015.
Selain dokumentasi yang saudara lakukan sendiri.
Apakah ada tim dari First Travel yang mengikuti saudara?
Saya tidak ingat, setahu saya tidak.
Anda menjalankan ibadah.
Jadi saya tidak terlalu memperhatikan.
Saya lebih banyak kabur sendiri ke masjid pada saat itu.
Kemudian yang kedua di Maret 2017.
Saudara saksi, apakah ada skrip yang sudah dipersiapkan mungkin Bu Anissa?
Untuk saudara ucapkan dalam peliputan tersebut?
Seingat saya di briefing ketika sudah sampai di Makkah.
Saya lupa, kalau tidak salah ada kertas.
Tapi saya tidak ingat apa yang ada di sana.
Kebetulan waktu itu di briefing, yang saya ingat hanya saya di briefing.
Tapi saya lupa apakah itu ada kertas atau lisan oleh Ibu Indah.
Dalam syuting tersebut.
Anda, saudara saksi harus berpatokan terhadap kertas tersebut atau tidak?
Seingat saya hanya beberapa pertanyaan yang memang kalau bisa ditanyakan.
Ada beberapa pertanyaan yang saya lakukan berulang kali ke beberapa jamaah yang berbeda.
Yang saudara saksi ingat, ucapan-ucapan saudara saksi selain testimoni.
Apakah ada ajakan-ajakan?
Contoh misalnya mari daftar lewat First Travel atau hal-hal seperti itu yang kira-kira dapat mempengaruhi fans saudara?
Kalau itu bukan kapasitas saya sih.
Tidak ya, tidak.
Kemudian saudara saksi juga katakan mewawancara beberapa kumpulan jemaah.
Sepengetahuan saudara saksi, kumpulan-kumpulan tersebut total random atau dipilih oleh Bu Anissa?
Kebetulan saya datang ke beberapa lokasi yang berbeda.
Dan saat itu jamaah tersebut sedang berada di situ.
Jadi saya rasa itu random.
Jadi saat saudara.
Saya tiba-tiba, oh ada jamaah yang di sini kita hadir.
Ada jamaah yang sedang di objek wisata ini, kita hadir gitu.
Karena tadi saudara saksi katakan jemaah yang saudara saksi tanyakan juga kebanyakan telah berangkat lebih dari satu kali.
Bukan yang kira-kira dipilih oleh Bu Anissa siapa yang pernah berangkat, siapa yang menjadi jemaah.
Saya kurang tahu kalau di belakang layarnya.
Tapi pada saat itu saya datang, beberapa yang saya interview berkata seperti itu.
Spontan di tempat tersebut ya.
saya rasa cukup yang baik
ada pertanyaan dari
saudara saksi ya ketika meletak sidangannya sudah nyatakan bahwa ketiga pedangkau ini dihadapan karena memang ada masalah jemaah tidak berangkat
Ketika awal persidangan saudara menyatakan bahwa ketiga terdakwa ini dihadapkan karena memang ada masalah jamaah tidak berangkat gitu. Itu saudara saksi tahu dari mana?
Saya tahu dari media.
Tahu dari media.
Ketika ada proses penangkapan.
Dan sebelum itu saya sempat mendengar selentingan kabar.
Dari sosial media.
Karena ada beberapa sosial media yang kalau boleh saya identifikasikan mereka mengatasnamakan sebagai korban.
Kebetulan saya melihat.
Tapi saya ketika itu hanya melihat sepintas saja.
Akhirnya ketika penangkapan baru saya sadar.
Nah, terus saudara sudah terlanjur mempromosikan ya, entah lewat IG atau dari pihak First Travel sendiri melalui apa profil saudara ya. Nah, itu saudara terima komplain nggak dari

Ketika
Saya mengetahui semuanya pada saat itu.
Itu sudah tahun.
Dan yang waktu saya melakukan keberangkatan itu bulan Maret 2017.
Ternyata ketika saya membaca ada berita penangkapan.
Lalu saya coba membaca lebih lanjut.
Berita-beritanya itu sudah ada isunya dari sebelum saya berangkat.
Dan First Travel sendiri juga sudah memberangkatkan.
Sudah beberapa tahun berdiri.
Jadi pada saat itu.
Makanya saya mulai mendengar sounding terus akhirnya menemukan di sosial media.
Karena ada yang komplain ke saya.
Boleh nggak minta tolong ditanyakan?
Ada beberapa keluarga.
Kebetulan mereka jamaah dari Promo.
Boleh nggak dibantu nanya dong.
Kira-kira kita bisa berangkat kapan?
Untuk paket promo jawabannya memang harus menunggu.
Kecuali reguler bisa langsung berangkat.
Saya tanya ada ke Ibu Anissa langsung.
Dan ada ke Ibu Indah kalau nggak salah.
Atau Ibu Regiana dan
Ibu Indah.
Ibu Indah ya. Iya. Jadi saudara memang sempat juga menanyakan ke
Seperti halnya saya sempat.
Seperti halnya saya sempat menyampaikan komplain dari jamaah.
Tentang ketika saya pengalaman berangkat reguler.
Ada beberapa jamaah yang menyampaikan komplain pun saya langsung sampaikan.
Karena itu amanat.
Saudara Andika, ada yang mau ditanyakan?
Bagaimana keterangan dari saksi ini?
Barang bukti mau diperlihatkan ada?
Izin majelis, barang bukti tidak ada.
Tapi keterangan apa yang sudah diucapkan saksi cukup membuktikan dakwaan.
Ada tambahan keterangan?
Atau sudah cukup?
Saya rasa sudah cukup kecuali jika ada pertanyaan.
Enggak, kita sudah cukup.
Terima kasih atas kehadiran persidangan.